Dalam sambutannya kepada tamu undangan di perayaan Imlek Nasional di kawasan Serpong, Tangerang Selatan,
Presiden Jokowi juga menyampaikan rencana pemindahan ibu kota baru ke Kalimantan.
Presiden menjanjikan perencanaan dan undang-undang terkait pemindahan ibu kota.
Beserta sistem barunya akan selesai pada Juni 2020 mendatang.
Kita semuanya tahu bahwa kita sudah memutuskan untuk memindah ibu kota.
Sekarang ini dalam proses mendetailkan lagi perencanaannya dan membuat undang-undangnya.
Dalam proses semuanya kita harapkan nanti bulan Juni sudah selesai.
Dan perlu saya sampaikan bahwa kita itu tidak ingin memindahkan hanya lokasinya saja, bukan itu.
Juga bukan memindahkan gedungnya, gedung istana atau gedung kementerian ke Kalimantan Timur, juga bukan itu.
Yang ingin kita pindahkan adalah sebuah budaya baru.